Terus sekarang ke mana?
Gara-gara Yuyun, kita jadi saing-saingan gak karuan.
Buat Yuyun mah semua sama, temen, gak usah saing-saingan.
Gara gara Yuyun, Iwan cemburu sama Dik Dik.
Kenapa harus cemburu?
Yuyun gak usah pura-pura nggak tahu.
Dikasih tugas ngawal, malah godain Yuyun.
Belanjaannya bawa ke dalam.
Papi ditinggalin sendirian.
Kan gak lama.
Kamu belanja apa sih?
Beli bahan buat bikin bala bala, terigu, engkol, toge, wortel.
Berangkat rombongan belanjanya cuma itu.
Sama belanja buat masak 2 hari.
Nanti bala-balanya harus seenak mami yang buat.
Kalau lebih enak, boleh nggak?
Papi emang gak yakin kamu bisa bikin lebih enak dari Mami.
Mami mah udah paling top.
Mami lebih enak.
Itu teh buku masak-masak.
Ini yang lagi Esi baca mah resep bikin rendang.
Masakan khas Padang.
Kamu belum bisa masak rendang?
Kalau belum bisa mah.
Baca aja tuh resep.
Apanan ini lagi dibaca, Mak?
Kamu yang kerik wortelnya, biar saya yang iris kolnya.
Lagi di mana ini?
Biasa, ini lagi di kantor.
Cuma barusan saya keluar ruangan dulu.
Saya sudah berhenti jualan cilok.
Ada sedikit masalah dengan mitra usaha saya.
Terus sekarang kamu usaha apa?
Belum usaha apa apa lagi.
Kamu terlambat satu hari.
Kalau kamu nelponnya kemarin mah.
Lowongannya udah diisi sama orang.
Saya terlambat, Bos.
Harusnya saya yang minta maaf.
Terima kasih kalau gitu.
Sudah dulu ya, Bos.
Katapang.
Masih jauh?
Itu sudah dekat. Terima kasih.
ituft nya yuk nggak ajo iuk
palang tempat sensi
Yang rasa green tea ada?
Satu porsi berapa?
Satu green tea setengah matang aja ya.
Maaf, Pak, nggak jadi.
Dompetnya nggak ada.
Bala-balanya sudah siap.
Wah, ini dia.
Ih, Papi mah ngebodor aja.
Komedian tuh dari Sunda.
Kalau pakai baju dah.
Ada peniti yang gede.
Kirani gak kenal.
Aduh, lupa. Sebentar.
Ini, Pak, tehnya.
itu siapa yang bawa
Mak, semua resep udah Esi baca.
Gampang kalau cuma baca resepnya mah.
Tapi masaknya belum tentu.